Untuk melihat gerhana matahari total di Balikpapan akan dipusatkan di Pantai Banua Patra.
Nah, di helipad ini nantinya akan ada puluhan ilmuwan beserta dengan wartawan yang akan meneropong langsung kejadian gerhana matahari total di Balikpapan ini.
5 hari setelahnya, saya tidak pernah menyangka akan seramai ini.
Manusia masih penasaran dengan peristiwa pada benda semesta.
Balikpapan merindukan gerhana matahari total yang ditunggu lebih dari 100 tahun.
Kami di Balikpapan jadi saksi secuil sejarah galaksi.
Saya gambarkan sebagai momen sentimental, mengisi kehausan dahaga pengetahuan sekaligus sukacita karena tidak semua penduduk dunia dapat menyaksikan peristiwa ini.
Dengarkan suara riuh ini.
Sulit untuk dikatakan dengan kata-kata, tetapi kami yang ada di
Karena terlalu ramai, gangguan sinyal saat siaran langsung pun tak terhindarkan.
Tapi saya maklum, semua ingin jadi saksi sejarah.
Suhu udara mendadak sejuk, langit mulai redup.
Keberuntungan saya dan semua orang yang melihat matahari berpapasan dengan rembulan, membuat bayangan semu.
Keberuntungan bagi kita saat melihat cincin permata dari Tuhan melewati wilayah Indonesia.
Saya yang beruntung.